Dan satu hari jelang dimulainya prosesi akad nikah, rumah Erina Gudono di Dusun Purwosari, Kapanewon Mlati, Kabupaten Sleman,
Disterilisasi oleh tim Jihandak Brimob Polda Daerah Istimewa Yogyakarta.
10 anggota Brimob menyisir area sekitar rumah Erina dengan metal detektor.
Di antaranya lokasi yang besok akan digunakan sebagai tempat pengajian serta rumah-rumah tetangga Erina Gudono.
Sterilisasi akan berlangsung setiap hari hingga kedatangan Presiden Joko Widodo di rumah Erina Gudono pada malam Midodareni di Jumat malam.
Namun tim Jihandak Brimob di lapangan menolak wawancara dengan media terkait apakah proses sterilisasi tersebut terkait dengan peledakan bom di Bandung.
Atau hanya standar pengamanan jelang kedatangan dari Presiden Joko Widodo.